Haja Rodia? Udah bayan?
Ya begitu dah.
Ji, ane turut bela sungkawa ya, Ji.
Ente mau nyumpahin bini ane mati?
Ah.
Kayak dulu lagi.
Pala ente bukan isinya otak sih.
Kayaknya lu gak usah.
Sampai nunggu 3 bulan atau 5 bulan.
Orangnya malah kagak hamil.
Sabar Pak Haji, sesuai perjanjian aja.
Nggak usah buru-buru.
Buru-buru itu temannya setan.
Bukannya mubajir.
Buru-buru juga Pak Haji, temennya setan.
Nyantai aja Pak Haji.
Kan waktunya masih kurang 3 bulan.
Minum obat penyubur juga ya?
Siapa tahu mau nambah.
Si Rodiah aja dulu bisa hamil nggak?
Teu aya saurang pun.
Anu tahu tentang rencana Allah.
Lagi pula waktu dari kesepakatan itu.
Masih lama tuh.
Mau satu hari, mau satu bulan.
Kalau memang kagak bisa bunting.
Toy lo.
Mana jatah kita?
Saban ketemu minta duit.
Ji, kan berkat doa kita berdua.
Bininya si Sulam kagak jadi hamil lagi.
Masuk rumah sakit.
Siapa tahu Ji, kelepek, kelepek, kelepek.
Itu berarti Pak Haji bakal menerima kemenangan besar.
Gua kasih bonus lu berdua ya.
Aduh, kayak film hantu taruh jidat.
Kalau kayak gini terus kan enak nih.
Jangan tiap hari, tiap ketemu Pak Haji gini.
Sekarang tugas lu kembali ke rumah sakit.
Kepastian keadaan Rodia.
ya sebaiknya g
Buat ibu-ibu, bapak-bapak, nenek-nenek, kakek-kakek, dan semuanya.
Ayo, jangan ragu-ragu, jangan malu-malu.
Bagi Anda yang sedang berdompet cekak.
Dan pengen.
Belanja irit, ayo kunjungi minimarket.
M dan HM. Segera diskon semua barang-barang khusus hari ini.
Ayo segera kunjungi minimarket HM dan HM. Nih.
Kok diskonnya 500 perak?
Kalau belanjanya 50 ribu, diskonnya 5 perak.
Baru kali ini Bu Haji ngasih diskonan.
Biasanya kurang 50 perak aja.
Namanya juga lagi promo, Bu.
Ntar lagi nih bakalan obat-obat herbal gue dagangin di sini.
Kan udah ada yang jualan, Cing Nelan.
Si Nelan tuh ntar lagi bakalan diusir dari sini.
Karena tuh obat kagak terbukti manjur.
Kalau yang dijual di sini pokoknya pasti top.
Tapi ayo beli obat kencing manis, manjur tuh.
Itu buktinya encoknya hilang.
Udah deh ya, jangan berisik deh.
Sekarang mana? Mau nih, coba deh.
Kok sendirian? Rumahnya mana?
Rumnya lagi ngajar, Umi.
Gini Umi, saya sengaja datang sendiri kemari.
Soalnya ada yang mau saya omongin nih sama Umi.
Kom, sini lo.
Gantiin tugas Umi dulu ya.
Umi ada tamu ya.
Udah Mercy aja sama real estate udah cukup.
Saya mohon dengan sangat sama Umi untuk mau ngebujuk Abah Rum.
Kalau si Abah mah nggak perlu dibujuk.
Pokoknya dia pasti mau.
Yang penting rumah real estate ame mobil Mercy.
Mas-masan umi mah cukup.
Gak usah dipikirin.
Bukan itu maksudnya Ramadi, Mi.
Tapi soal kesepakatannya Abah sama Cing Nelan itu loh, Mi.
Kalau bisa dibatalin aja deh.
Eh, taruhan Abah sama si Nelan kagak bisa dibatalin.
Apalagi sudah jelas-jelas Abah ini bakal jadi pemenangnya.
Bener, Nak Rahmadi.
Pokoknya tuh si encingnya si Sulam itu mesti angkat kaki dari kampung nih.
Itu udah harga mati, nggak bisa ditawar tawar lagi.
Gimana Haja Rodia? Udah bayan?
Ya begitu dah.
Ane turut bela sungkawa ya, Ji.
Ente mau nyumpahin bini aneh mati?
Kayak dulu lagi.
Kalau ngomong dipikir dulu dong.
Pala ente bukan isinya otak sih.
Ente jangan salah paham dulu, Ji.
Maksud ane, ane itu turut bela sungkawa karena ente kalah taruhan sama Haji Muhyiddin.
Saya itu nggak pernah taruhan.
Nih, kalau bini ente kagak jadi hamil, malahan jadi sakit kayak begitu.
Berarti encing ente harus ninggalin kampung ini, Ji.
Gue tuh gak pernah taruhan ame Haji Muhyiddin atau ame siapa pun.
Dalam Islam itu hukumnya dosa taruhan.
Ji, yang taruhan itu encing ente, encing Nelan.
Dia kalah.
Taruhan sama Haji Muhyiddin.
Kan kesepakatannya yang kalah si Nelan harus keluar dari rumah ente, Ji.
Gue tegesin lagi nih, ncing gue gak bakalan pergi dari rumah gue.
Kecuali atas kemauan dia sendiri.
Nah, nih abang beliin juga buah-buahan.
Semuanya ada asemnya.
Cocok buat yang ngidam.
Udah lu kasih tau si Nelan gak?
Biar dia gak khawatir.
Sulam lupa bawa HP, Mak.
Bukan cing Nelan aja nih yang khawatir.
Mang Ojo juga sama Lela tuh.
Pasti kelimpungan di warung bubur.
Ya, nggak apa juga sih.
Biar jadi kejutan.
Orang nggak sangka kalau si Ro ini bisa hamil kan?
Joni juga syukur alhamdulillah sama Allah.
Soalnya bentar lagi Joni bakalan punya adik.
Kamu kagetkan aku di sini.
Aku sengaja ke sini mau temuin kamu.
Ini pacar aku.
Iya, ya sebenarnya sih hubungan kita ini udah bukan tahap pacaran lagi sih.
Jadi mungkin lebih cocok aku panggil dia calon suami.
Calon suami aku.
Yaudah ya, Fir, kita harus meeting sama Pak Bos karena udah telat banget.
Aduh, aduh, aduh, Rob, Rob, Rob.
Aku tuh terpaksa ngelakuin itu tadi, Rob.
Makasih banget ya untuk acting kamu tadi.
Ya walaupun agak kaku dan meragukan, tapi.
Kamu udah nyelamatin aku dari Firman, Rob.
Aku tuh bener-bener gak suka sama dia.
Dia ngejar-ngejar aku terus, Rob.
Udah deh, gak apa-apa.